Dibongkar, tapi sesuai prosedur berapa yang dibutuhkan.
Ketegangan ini terjadi ketika pihak jurusita dari Pengadilan Negeri Surabaya.
Hendak membongkar bangunan yang akan digusur oleh pihak pemerintah Kota Surabaya.
Warga bersama pengacara meminta pemerintah Kota Surabaya menunjukkan legalitas.
Luas bangunan yang akan digusur kepada warga.
Agar sebagian bangunan yang masih menjadi hak milik warga tidak ikut dibongkar.
Warga mengaku bahwa eksekusi tidak sesuai perjanjian awal.
Seharusnya penggusuran hanya sepanjang 3 meter ke dalam bangunan.
Namun saat dieksekusi yang digusur sepanjang 5 meter masuk bangunan mereka.
Cuma sekarang ini masalah ukuran.
Tidak sesuai dengan apa adanya yang diminta dengan Pemkot.
Aslinya dari Pemkot punya saya ini kenanya cuma 3 meter.
Sekarang kok merambat jadi 2 meter, jadi 5 meter.
Ada tambahan lagi 2 meter.
Sementara Kepala Dinas Pekerjaan Umum Bina Marga dan Pematusan.
Kota Surabaya Erna Purnawati menyebut.
Proses pembebasan lahan ini sudah berlangsung sejak tahun 2017.
Upaya eksekusi juga sudah dilakukan sebanyak 3 kali.
Namun tertunda akibat pandemi COVID-19.
Ini Termasuk sengketa ya, karena kan tanahnya miliknya.
Diakui dalam asetnya PD Pasar.
Pelebaran jalan yang dibutuhkan berapa meter sih, Bu?
Jadi kan kurang 5 meter ya.
Kurang 5 meter khususnya untuk pedestrian atau saluran air.
Bidang tanah ini rencananya digunakan untuk pelebaran Jalan Wonokromo.
Serta area pedestrian sepanjang 300 meter.
Meski sempat terjadi ketegangan, proses eksekusi berjalan damai.
Karena mendapatkan pengamanan dari ratusan personel kepolisian.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.